Ya Allah, denyut nadi papa lemah sekali.
Gue harus cepat bawa papa ke rumah sakit.
Jangan banyak bicara dulu, Pak, saya bantu dulu.
Kita ke rumah sakit ya, Pak.
Tapi suami saya belum datang.
Tunggu sebentar lagi ya.
Maaf, Ibu Andin.
Sidang harus dimulai.
Jelas tertera pada peraturan.
Bahwa peserta.
Sidang harus sudah berada di ruang sidang setengah jam sebelum sidang dimulai.
Ya Allah, Mas.
Sayang, Rena, jangan sedih ya. Om Nino, Om Baik janji mau dateng temenin Rena gardening.
Aduh, syukurlah Nino kamu bisa datang. Thank you ya.
Sama-sama, Bu, gak apa-apa. Buat Rena apa sih yang enggak? Iya.
Terus kita sekarang mau ngapain?
Makasih ya Om Baik udah temanin aku.
Ada gunanya juga Pak Nino hari ini. Dia emang benar-benar sayang sama Rena.
Ya udah kalau kita berangkat sekarang ya. Sana ya.
Akhirnya Rena senyum juga, kasian dari tadi.
Tapi Bu, kayaknya agak aneh deh, Bu. Om Surya kok belum sampai-sampai juga ya?
Padahal tadi kan Om Surya bilang bisa datang buat nemenin Rena. Ada apa ya, Bu?
Itu yang saya pikirkan dari tadi, Mirna. Kenapa Pak Surya belum datang juga ya?
Apa jangan-jangan terjadi sesuatu?
Handphone lagi.
Gak aktif lagi.

Saya nggak akan biarin Papa sendirian.
Saya nggak mau buat Andin sedih.
Dulu kamu memang punya.
Dendam yang begitu besar.
Tapi cinta Andin sudah mengubah kamu.
Kamu yang sekarang.
Sudah tidak memiliki dendam.
Kamu yang sekarang.
Adalah Aldebaran yang begitu mencintai Andin.
Terima kasih, Al.
Saya pasti datang.
Mudah-mudahan kasus Roy bisa segera terbongkar.
Dan laptop yang bos cari kemarin.
Lo yakin ini sesuai dengan
Apa yang gue minta kemarin.
Karena kalau ini nggak sesuai.
Nggak akan bisa berfungsi juga.
Pastinya sesuai, Bos.
Lo boleh cabut.
Dalam laptop ini.
Entah kenapa gue punya feeling.
Mudah-mudahan ada petunjuk.
Siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Gak bisa juga lagi.
Ini benar-benar gawat.
Gawat kenapa sih?
Yang kita ketemu di gudang waktu itu yang nggak nyala.
Gua suruh anak buah gue buat cari chargeran yang sesuai dengan tipenya.
Gue mau cas, gue nunggu sejam, 2 jam, 3 jam.
Menurut gue sih juga percuma.
Ini sih fix udah rusak total.
Ya, terus gimana dong?
Mau nggak mau harus dibawa ke tempat servis.
Lo bisa kan temenin gue ke sana?
Please, gue gak pengen sendirian.
Enggak, sorry banget ya.
Ini sekarang aku mau interview di rumah sakit.
Baru banget nyampe.
Interview di rumah sakit.
Itu artinya lo kerja di Jakarta.
Sinyalnya kurang bagus.
Berarti Michi gak jadi ke Boston.
Gak apa-apa, doa gue selalu yang terbaik buat lo.
Mudah-mudahan lancar interviewnya.
Mudah-mudahan diterima kerjanya ya.
Thank you ya.
Yaudah, kalau begitu gue langsung ke tempat servisnya sendiri aja.
Perkembangannya, update-nya gue kasih tau lo langsung ya.
Udah, gitu doang.
Lu gak pengen ya?